Dalam kasus yang berbeda, keluarga besar EF korban pembunuhan sadis di Serang, Banten.
Tidak mempercayai motif tersangka pembunuh.
Sehari sebelum meninggal, korban sempat mengabarkan akan pulang untuk merencanakan pernikahannya.
Iya, menurut kakak kandung korban yang juga bekerja di kawasan Kosambi, Tangerang,
Sebagai buruh pabrik plastik, selama bekerja tidak pernah ada laki-laki yang mendekati korban. Yang pertama.
Sehari sebelum meninggal, korban menelpon keluarga dan mengungkapkan niatnya untuk pulang kampung.
Untuk merencanakan pernikahan dengan seorang pria sekampungnya.
Dan saat itu keluarga mengetahui bahwa korban sedang terlibat perselisihan dengan salah satu rekan kerja di pabrik.
Keluarga meminta polisi untuk mengusut tuntas kasus pembunuhan ini.
Terakhir itu dia pengen beli emas, Kang. Apa?
Iya, buat orang tua katanya, biar kayak orang-orang lihat orang tua pakai emas.
Jadi itu terakhir ya Kang?
Terakhir ngomong kayak gitu.
Iya, 4 hari.
Setelah penemuan jenazah Karyawati, korban pembunuhan sadis di sebuah mes.
Polisi akhirnya berhasil mengungkap motif pembunuhan ini.
Ya, pelaku membunuh karena tidak terima korban dijodohkan dengan orang lain.
Sementara itu tiga orang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pembunuhan ini.
Salah satunya adalah sang kekasih korban, lagi-lagi orang terdekat.
Lagi orang terdekat.
Setelah melakukan olah tempat kejadian perkara dan pemeriksaan,
Petugas gabungan dari Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Polres Metro Tangerang dan Polsek Teluk Naga.
Menetapkan IH, RA, dan MA sebagai tersangka pembunuh EF.
Karyawati berusia 18 tahun.
Tersangka IH mengaku sebagai kekasih korban.
Pekan lalu ia menemui korban untuk melakukan perpisahan.
Karena korban akan dijodohkan oleh orang tuanya.
Tetapi korban menolak IH yang berusaha memeluknya.
Tidak terima, tersangka lalu pergi memanggil kedua temannya RA dan MA.
Mereka kembali ke mes untuk memperkosa dan menganiaya korban.
Ditolak setelah kolokium itu ditolak keluar.
Baru keluar, ketemulah dengan dua orang itu.
Diajak masuk ke dalam, ya sudah perkosa aja.
Nggak akan jadi pacar kamu kok.
Dia sudah memutuskan kontrak itu.
Kaitannya yang mau apa ditunda.
Memang ketemu terakhir karena dia mau kawin.
Udah ditenangkan sama orang tuanya.
Seorang teman korban mengaku mengenal tersangka.
Yang bekerja di tempat yang sama dengan korban.
Satu perusahaan juga.
Iya, satu perusahaan sama korban.
Kalau yang Rahmat.
Dayat, Rahmat Dayat.
Sama yang itu tadi kan.
Saat ini ketiga tersangka menjalani pemeriksaan.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dodi Wahyudi, Tangerang.